Jujur aja sih, Bang. Sekarang ini banyak.
Kalau yang itu tuh.
Itu si Aput.
Siapa yang nggak tahu dia?
Dia yang pegang Pasar Guntur.
Lo kenal mereka?
kau kemana aja
Semenjak lu udah jarang ngumpul.
Kita berdua udah gak tahu harus ikut siapa lagi, Lex.
Kalau lo nggak ada di sana.
Gue udah ada rencana.
Mau bikin geng baru sama Rio.
Dan mereka mintain gue jadi ketuanya.
Jadi mereka teman-teman lo semua?
Kalau gitu gue cabut dulu ya.
Gue masih ada urusan.
Masih banyak orang yang mesti gue tagihin.
Kalau ada apa-apa lu jangan lupa calling-calling gue.
Lo bisa kenal sama mereka.
Mereka itu penjahat kelas kakap.
Mana gede, gede banget lagi badannya.
Kita nggak perlu takut sama siapa pun.
Mereka siap dukung gue.
mereka siap tukung buat
Ngapain kita takut?
Ini bagus buat lo, Lex.
Gue yakin ke depannya lu pasti bakal nguasain jalan.
Taruh sini aja. Eh.
Kenapa semuanya ditaruh di motor Abah?
What's the maksud, man?
Biar dia bisa berdua-duaan di motor, peluk-pelukan, ya kan.
Emang segitu gampangnya kau mengelabui diriku.
Ya tuh nggak bisa, Neng, bukan muhrim.
Kamu mah itu bawa yang gede aja tuh.
Eh, kesempatannya, aduh iya budak.
Allah Akbar, susah ternyata jadi orang tua.
Apa kamu pulang-pulang eh? Enggak lah ya.
Si Abah mah euy seriusan wae.
Neng sama Abah.
Jang, sabar, Jang.
Sakeclak dua keclak air yang menetes kanu batu.
Lama kelamaan batu itu akan legok juga.
Jadi lama kelamaan Abah tuh hatinya akan luluh juga.
Semangat, harus tetap semangat.
Ini, Bah, diskusi jalan bisa nyasar.
Iya, Pak RT.
Oke.
Tos.
kemana lagi terboolah kamu ndung
Rai!
Aja.
Sama Abah. Kalau saya di depan dikira.
Nyalip dia.
Udah, Om aja duluan.
Nih cewek kayaknya beneran mau pergi dari sini.
Aduh, kalau papi tahu gue gak minta maaf sama dia.
Gue bisa dioper ke asrama nih.
Jadi lu beneran ngambek sama gue?
Cuma gara-gara kejadian semalam.
Kan gue udah bilang gue gak sengaja.
Jawab dong, biasanya lo bekicau terus.
Jangan kayak anak kecil deh, Adriana.
Apa urusannya sama lo?
Masalah buat lo?
Oh, gue tahu.
Lo pasti abis dimarahin sama papi lo kan?
Makanya lo ngelarang gue untuk keluar dari rumah ini.
Emang enak loh.
Bokap lo itu lebih peduli sama gue daripada sama lo.
Buktinya dia lebih percaya sama omongan gue daripada sama omongan lo.
Dan itu artinya.
Bokap lo lebih sayang sama gue.
Daripada sama.
Ini kasian banget.
Udah ditinggalin maminya tersayang.
Aduh, kasihan banget sih nasib lo.
Kalau bokap lo akan ninggalin lo selama lamanya.
Lo hidup sendirian.
Hidup.
kayaknya lu pengen ble chungpa minggu ini
ke arah vvt jahat

Kenapa, Lex?
Dia udah bikin gue nggak ada harganya di dalam geng Warrior.
Juga di depan Reva.
lo kan ditolak sama reva ya lex ya